Salah dikit aja dibahas.
Itu mah bukan dikit, Be.
Kabarnya temen lu si Tisna gimana?
Tadi gue lihat pipinya masih bengep banget.
Gue mau nanya kagak teh.
Pok, bahasnya ntar aja.
Kopi susu dong.
Romannya lagi banyak duit ya?
Emang harganya beda ya, Pok?
Ya iyalah, Pur.
Kalau gitu kopi hitam aja deh, Pok.
Kopinya udah gue.
Campur sama susu.
Be, kalau Babe mau Mila bayan lagi sama Bang Gopur.
Babe mesti izinin Bang Gobur tinggal di mari, Be.
Gua kagak bisa nerima laki lo di mari.
Kalau kelakuannya kagak berubah.
Gua.
Kagak, Be.
Biar kata lu lagi kesel sama si.

Lu kagak boleh begitu.
Sebagai temen, apalagi sesama tukang ojek.
Harusnya saling bantu.
Kalau temen salah, ya nasehatin dong.
harusnya saling bantu

Hidup saya ini udah berat.
Masih juga suruh mikirin orang lain.
Pur, kagak boleh begitu kalau sama temen.
Ibarat kata peribahasa nih.
Berat sama dipikul.

Tapi kalau sama Tisna, saya kebagian yang berat terus.
Gak pernah kebagian yang ringan.
jawab aja lu
Jawab aja lu.
Seneng itu simple.
Pas lihat tukang ojek cupu duduk sendirian.

Kak.
Jangan marah, cuy.
Gak marah kan?
Udah nyambung, Pur?
Gak diangkat, Pok.
Udah 4 kali nih.
Emang kalau 5 kali dapat hadiah?
Malah bercanda lagi lu, Pur.

Lu emang punya perasaan.
Harusnya temen ditelepon gak diangkat-angkat.
Lu mikir dong, pasti ada
Apa-apa.
Udah buruan sono tengokin.
Mau ke mana lu?
Katanya suruh buruan.
Iya, tapi bayar dulu ini.
Nah.
udah sono tuh buruan
Asik.

Aku prihatin sama si Rika, cuy.
Nanti kalau aku ketemu si Tisna.
Aku kemplang aja kepala dia, cuy.
Ya udah, jangan cuma prihatin sama marah.
Update status dong.
Mau ke mana kamu, sayang?
Aku mau ke rumahnya Mbak Rika.
Tapi kan kita mau jalan.
Ih, tapi aku mau nengokin Mbak Rika.
Jalannya ntar aja ya. Kan kita udah.
Lama gak jalan berdua.
Takut dia kenapa napa.
Memang Rika kenapa sih?
Dia batal lamaran.
Gara-gara Kang Tisna didatengin istrinya.
Kasian sih kasian.
Tapi kan kita udah janji dari kemarin-kemarin.
Nah, gitu dong.
Ih, apaan sih?
Tis, buka pintunya dong.
Tisna, gue tahu lu ada di dalam.
Kamu bawa makanan apa, Pur?